Kamu bilang kamu mau bersama dengan orang yang kamu cintai.
Kamu itu mencintai Dewi bukan sebagai Dewi.
Tapi sebagai Sita.
Jangan diam aja, jawab.
Jawab, Mama nunggu.
Eh, Mama di sini. Jawab Mama.
Sampai sekarang Mama nggak bilang sama aku kan?
Kenapa aku itu harus menjauh dari Dewi?
Kalau itu semua demi kebaikan kamu.
Nggak perlu ada alasan kan?
Rambut dikepang 5 sampai kusut.
Baru pulang kok pada ribut.
Ya, ada apa sih ini ribut-ribut?
Mama perhatiin beberapa hari ini.
Kalau kalian berdua pasti suasananya tegang.
Ada apa sih?
Aduh, Ma, udah deh.
Jangan terlalu banyak tanya.
Kayak nggak tahu aja.
Pasti hubungannya sama si Dewi.
Kebanyakan dikuncir kepala jadi nong-nong.
Makanya banting setir.
Ganti haluan dong.
Punya pacar kok sama bentuknya.
Yang lain kek, ada kemajuan.
Kamu tuh kalau ngomong bikin suasana tambah panas, tahu nggak?
Kenapa sih kamu harus memaksakan kehendak kamu?
Mama gak keberatan kok.
Walaupun Dewi statusnya nggak sama sama kita.
Yang penting orangnya baik.
Izinin aku untuk sama Dewi.
Walaupun seluruh dunia mendukung kamu berhubungan sama Dewi.
Mama tetap akan melarang.
Kamu nggak boleh dekat sama dia.
Gak usah minta dukungan sama nenek segala.
Kamu tega ya melihat Mama menderita, kamu dekat sama Dewi?
Mama kenapa sih, Ma?
Gak ngertiin perasaan aku, Ma.
Mama selalu bikin semuanya itu jadi rumit, Ma.
Dia yang bisa bikin perasaan aku jadi kayak begini.
Aku coba untuk ngelupain dia, Ma.
Tapi aku nggak bisa.
Semakin aku coba untuk menekan perasaan aku.
Semakin timbul perasaan aku sama dia.
Aku juga, Ma. Ma, mungkin.
Aku emang orang.
Nggak nurut sama.
Mama.
Apa aku salah, Ma? Kalau
Aku ingin bersama.
Dengan orang yang
Kenapa kamu pacaran sama Andre?
Kenapa kamu lebih memilih dia daripada ibu?
Ibu yang sudah membesarkan kamu.
Kamu mengingkari janji kamu sendiri sama ibu, nak.
Bu, maafin Dewi, Bu.
Tapi Dewi udah gak bisa nahan perasaan ini, Bu.
Dewi sangat mencintai Andre.
Dewi belum pernah mencintai laki-laki lain seperti Dewi mencintai Andre.
Dan apa yang salah dari hubungan kami, Bu?
Andre itu laki-laki yang baik.
Dia juga cinta sama Dewi.
Wi, cinta memang membutakan semuanya.
Tapi ibu harap kamu jangan sebuta ini, Nak.
Sampai kamu gak bisa ngelihat apa yang ada di depan kamu.
Andre itu sudah banyak nyakitin hati kamu, Wi.
Kamu lihat tadi kan?
Ibunya sampai menghina kamu.
Bukan kamu aja yang dihina.
Tapi ibu, belum lagi keluarganya.
Apa itu kurang alasan untuk kamu tidak dekat sama Andre, Wi?
Dewi tahu, Bu.
Tapi semua ini nggak merubah kenyataan bahwa.
Izinin Dewi sama Andre berhubungan.
Wi, Ibu nggak tahu harus ngomong apa lagi sama kamu.
Ibu nggak tahu.
Satu hal, Wi, yang harus kamu ingat.
Kamu boleh mencintai Andre.
Tapi bagaimana dengan dia?
Andre tidak mencintai kamu sebagai Dewi.
Tapi dia mencintai kamu sebagai Sita.
maksud ibu andrei bukan wantretu
Dre, Dre, kalau kamu masih punya sedikit aja sisa kewarasan di otak kamu.
Coba kamu pikir-pikir lagi yang tadi kamu omongin.
Kamu bilang kamu mau bersama dengan orang yang kamu cintai.
Kamu itu mencintai Dewi bukan sebagai Dewi.
Tapi sebagai Sita.
Omongan tante ini benar? Kamu mencintai Dewi sebagai Sita gitu?
Jangan diam aja, jawab.
Jawab, Mama nunggu.
Tante ini tuh nggak usah ngomong kalau.
Nggak tahu apa-apa.
Mama di sini. Jawab Mama.
Andre, kamu mencintai Dewi sebagai Sita.
Kamu cinta Dewi karena Sita?
Andre tidak mencintai kamu sebagai Dewi.
Tapi dia mencintai kamu sebagai Sita.
Sangat mencintai Sita.
Kerja yang bener dong.
Masa muka orang disemprot kayak begini?
Kamu jangan ngelamun aja kalau kerja gitu.
Maaf, Bu, saya nggak sengaja, Bu.
Nggak sengaja, nggak sengaja gimana?
Kenapa aku jadi nggak karuan begini?
Kenapa hati aku gak bisa tenang?
Aduh, aku nggak bisa lupa omongan ibu.
Ini adalah makanan buat sang putri.
Ini adalah makanan paling enak sedunia.
Sekarang mendingan kita makannya di taman aja.
Mikirin sesuatu ya?
Aku ada pertanyaan buat kamu.
Dan aku minta kamu jawab dengan jujur.
Soalnya ini penting buat aku.
Apakah kamu mencintai aku sebagai diri aku sendiri?
Atau sebagai Sita.